Ada sejumlah isu yang menjadi sorotan mengiringi 100 hari pemerintahan Jokowi Maruf Amin.
Banyak catatan merah yang memantik reaksi publik, namun tidak sedikit kemudian gebrakan dan juga inovasi yang kemudian patut untuk kita apresiasi.
Dari 100 hari kerja Jokowi di periode kedua ini, apakah kita sudah bisa mengintip ataupun membaca seperti apa performa kabinet kerja?
Dan evaluasi apa yang layak diberikan sebagai catatan untuk pemerintahan ke depan?
Kita akan coba bahas malam hari ini di 100 hari kerja Jokowi Maruf Amin.
Dengan tiga narasumber utama yang sudah hadir di studio CNN Indonesia.
Saya kenalkan dari yang paling kiri saya terlebih dahulu.
Ada Bang Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif dari LSI. Selamat malam, Pak Jayadi.
Terima kasih Pak sudah hadir malam hari ini.
Dan di tengah sudah ada Bang Fajrul Rahman, jurubicara.
Presiden. Selamat malam, Bang Fajrul.
Selamat malam. Terima kasih. Selamat 100 hari.
Selamat 100 hari. Terima kasih Bang Fajrul sudah hadir.
Dan ada Bang Nasir Jamil, politikus dari PKS. Selamat malam, Bang Nasir.
Oke, karena ini 100 hari kerja presiden dan juga wakil presiden, maka paling tepat pertama-tama saya tanyakan dulu ke Bang Fajrul Rahman ini.
Hari kerja di periode kedua Pak Jokowi, Bang Fajrul.
Sebenarnya Pak Presiden Joko Widodo tidak pernah mendesain tentang 100 hari kerja.
Tidak. Pada waktu pelantikan menteri.
Kabinet Indonesia Kerja, beliau mengatakan tidak ada 100 hari ukurannya.
Kami, Presiden Joko Widodo dan Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Melanjutkan apa yang sudah dikerjakan selama 5 tahun sebelumnya.
Kecuali ada memang penekanan pada apa yang kami sebut sebagai panca kerja.
Yaitu yang pertama adalah pembangunan di sumber daya manusia.
Kemudian yang kedua melanjutkan infrastruktur yang sebelumnya sudah ada.
Kemudian yang ketiga, penyederhanaan regulasi, penyederhanaan birokrasi.
Dan transformasi ekonomi dari sumber daya alam menjadi industri modern.
Jadi 100 hari pasca dilantik deh kira-kira begitu.
Nah, 100 hari pasca dilantik Presiden Joko Widodo.
Sebetulnya ada banyak, Bang Fajrul, sejumlah isu yang mengiringi ya.
Tidak hanya soal hukum sebetulnya dan juga memantik reaksi publik.
Tidak sedikit sebagian publik yang melakukan penolakan atas kebijakan-kebijakan dari Presiden Joko Widodo.
Evaluasinya sebetulnya bagaimana, Bang Fajrul?
Apakah ini sudah still on the track atau memang agak terseok-seok?
Catatannya hijau. Catatannya hijau atau catatannya biru.
Misalnya ketegasan begini, di minggu pertama pemerintahan beliau ada muncul isu tentang pilpres yang tidak langsung.
Kemudian pilkada, dan kemudian juga tentang periode, apakah dua periode atau tidak.
Kami tegas kemudian menyatakan, dan saya sebagai juru bicara presiden pada waktu itu sampai mengeluarkan semacam rilis langsung tertulis.
Terjadi kesalahan bahwa pemilihan presiden langsung didukung oleh Pak Jokowi. Oke.
Itu tidak, karena kami patuh kepada konstitusi dan juga kami patuh kepada reformasi 98.
Kemudian kedua, pemilihan kepala daerah langsung.
Itu juga kami nyatakan dengan rilis tertulis.
Kemudian yang ketiga, yaitu bahwa periode pemerintahan kepresidenan itu hanya dua kali, yaitu dua periode.
Oke, jadi itu langsung dijawab oleh presiden.
itu langsung kami jawab
Tapi kan kemudian publik juga banyak menyikapi sejumlah kebijakan.
Mulai dari misalnya undang-undang KPK, RKUHP, kenaikan BPJS dan lain sebagainya.
Ini kan banyak sekali.
Kita jawab satu-satu.
Undang-undang KPK udah selesai nomor 9.

Dan sekarang dewan pengawas dan kemudian juga pimpinan KPK sudah terpilih dan mereka sedang bekerja.
Dan kita berharap tidak lagi kepresidenan mencampuri itu karena itu adalah sudah secara independen mereka bekerja.
Kemudian apalagi BPJS.
BPJS itu ini yang sekarang yang.
Kemarin juga dibahas sama DPR.
Salah satunya adalah ini sudah mencakup 223 juta orang.
Dan pemerintah itu sebenarnya memberikan semacam iuran untuk penerimaan bantuan.
Bantuan iuran 96,5 juta orang pada tahun
Itu per orang dapat 23.000 per orang.
Dan sudah dikeluarkan hampir 25,6 triliun.
Tentu dengan persetujuan dari DPR.
Jadi kita berusaha mengikuti.
ini sudah lima tahun tidak
Tidak berubah BPJS ini.
Tapi kita tetap berusaha agar 223 juta orang ini mendapatkan apa yang kita sebut sebagai universal healthcare. Itu kita dapat.
Jadi istana memaknai ada demonstrasi, ada respon publik terhadap sejumlah kebijakan.
Makna itu sebagai kritik terhadap pemerintah.
Karena demokrasi, kuncinya demokrasi, jantungnya demokrasi ada kritik.
Dan kami kemudian melakukan perbaikan ke dalam.
Catatannya tetap hijau.
Kemudian yang terpenting adalah 100 hari ke depan lagi.
Kami kan akan menyelesaikan 4 undang-undang Omnibus Law yang ini akan menentukan perkembangan transformasi ekonomi.
Yaitu Undang-Undang Cipta Lapangan Kerja, Undang-Undang Perpajakan, Undang-Undang Ibu Kota Negara.
Mudah-mudahan semuanya nanti mau pindah ke ibu kota baru di Kalimantan Timur.
Termasuk juga teman kita dari PKS.
Kemudian undang-undang yang tentang kefarmasian.
Ini sangat menentukan perkembangan.
Jadi ketika Bang Fajrul menyebutkan catatannya hijau, Bang Nasir Jamil ketawa-ketawa aja.
Nah, apakah catatan hijau itu juga melekat pada Bang Nasir Jamil dan politisi Partai PKS?
Ada catatan-catatan merah yang sebetulnya mengiringi pemerintahan 100 hari ini?
Bang Nasir, bagaimana?
Seperti kata Mas Fajrul tadi.
Bahwa presiden sendiri tidak memberikan satu penjelasan ya.
Artinya tidak mengatakan bahwa 100 hari ini harus dinilai dan lain sebagainya.
Tapi memang publik kan juga berhak untuk menilai 100 hari pemerintahan Jokowi Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Dan karena itu saya datang ke sini.
Tapi kalau kita lihat memang 100 hari ini banyak hal yang mengejutkan kita.
Yang menebarkan kita, yang mengkhawatirkan kita.
Ya, misalnya ada unjuk rasa yang menewaskan 4 orang mahasiswa.
Saya tidak tahu kalau misalnya masa reformasi itu mungkin akan meledak itu ya.
Kalau ada yang meninggal seperti itu.
Nah, tapi situasi kita lihat presiden juga tidak begitu dalam tanda kutip memperhatikan soal ini.
Ya, seharusnya kan empat orang mahasiswa itu ya dalam tanda kutip menjadi tumbal ya dalam konteks unjuk rasa itu.
Tidak mendapat perhatian ya dari presiden.
Tidak ada arahan bagaimana presiden kemudian menyikapi meninggalnya 4 orang mahasiswa tersebut.
Ada persidangan di tempat di Sulawesi itu.
Ya, tapi kan kalau kita lihat pernyataan pernyataan presiden itu tidak begitu tegas ya menyatakan soal itu.
Saya mengatakan bahwa kritik itu merupakan bagian dari demokrasi.
Tanpa kritik tidak ada demokrasi.
Dan tidak ada yang namanya Presiden Joko Widodo.
Gimana Bang Nasir?
Artinya meninggal itu.
Yang merenggang nyawa dia.
Jadi situasi 100 hari ini Anda melihatnya seperti apa?
Ya, kalau kita lihat ya seperti rumah besar ya.
Seperti rumah besar ada kepala rumah tangga, ada pembantu yang mengurus pendapatan dan belanja negara, ngurus ekonomi, ya politik, ekonomi, ya kemudian pariwisata dan lain sebagainya.
Saya yang menjadi juru bicaranya.
Kalau kita lihat memang terus terang saja ya pertumbuhan ekonomi kita kan nggak bergerak di angka 5,5.
Kemudian juga perdagangan kita, industri kita.
Bahkan kita setiap tahun itu rugi 150 sampai 200 triliun.
Kita memang membanggakan infrastruktur.
Tapi itu kan pinjam.
Pinjam dan kemudian juga kita peras rakyat.
Mau tanya lagi, punya rumah minjam duit nggak dari bank?
Sebenarnya kalau minjam.
punya mobil menjam duit tidak dari bank
Maksud saya ya, dengan situasi seperti itu, kita mengalami defisit.
Ya, kemudian.
Pertumbuhan ekonomi, industri kita, perdagangan kita.
Kita.
Dan kemudian ya kita membanggakan infrastruktur.
Tapi kemudian itu dalam tanda kutip memeras rakyat.
Dari cukai rokok. Jadi singkatnya Bang Nasir, nahkoda yang di negara yang dengan nahkoda oleh presiden periode kedua ini apa yang Anda Ya kan?
Hari ini memang belum mengembirakan.
Belum menggembirakan.
Kemudian belum memberikan sesuatu kepada rakyat Indonesia.
Ini indikasi sebenarnya.
Jadi 100 hari walaupun Mas Fajrul.
kita ini dicabut ya katakan pak manras ya
Kita tidak pernah memanas rakyat.
Iya, dalam tanda kutip saya katakan.
ini walaupun kata mas fajrul
Ini walaupun kata Mas Fajrul tadi tidak ada arahan, tidak ada satu titik tekan soal 100 hari.
Tapi rakyat akan menilai 100 hari ini ibarat mesin ya.
Apakah mesin ini memang cocok.
Dan sebenarnya juga kalau menurut saya presiden juga harus mengevaluasi.
Apakah menteri-menterinya itu cocok di tempat itu?
Jangan-jangan ya sebaliknya.
Nanti direspon oleh Bang Fajrul.
Sekaligus saya juga akan memberikan pertanyaan ke Pak Jayadi.
Bagaimana kacamata Anda melihat 100 hari ini? Betulkah seperti yang dikatakan oleh Bang Nasir?
Atau justru sebaliknya?
Tapi dijawabnya nanti, kita harus break.
Kami akan segera kembali.
Program spesial 100 Hari Kerja Jokowi Maruf akan segera kembali.
Ya, Anda kembali di program spesial 100 Hari Kerja Jokowi Maruf.
Saya langsung ke Pak Jayadi Hanan.
Untuk mengawal secara akal sehat kita semalam hari ini.
Bicara 100 hari kerja.
Ada poin-poin kritik disampaikan oleh Bang Nasir.
Tapi kemudian juga tadi Bang Fajrul juga menyampaikan sejumlah pencapaian.
Dan juga target-target pemerintahan dari Presiden Joko Widodo.
Kacamata Anda melihatnya sebenarnya bagaimana sih 100 hari kerja ini?
Apakah jauh lebih ringan atau memang ada sejumlah tantangan yang dihadapi oleh Presiden Jokowi?
Pertama ya, 100 hari itu kan untuk melihat startnya bagus apa enggak.
Jadi tentu harus fair melihatnya ya.
Karena kan kita belum bisa melihat keseluruhan kerjanya.
Keseluruhan kerja itu baru bisa nilai paling setahun, 2 tahun dan sebagainya.
Masuk akal kalau orang untuk melihat kalau startnya bagus, ada harapan.
Bagus gitu kan.
Nah, yang kedua, menurut saya start 100 hari ini ya ada yang hijau.
Lumayan baik gitu, tapi nggak baik-baik banget.
Ada yang merah gitu.
Ada yang agak mengkhawatirkan.
Yang merah itu.
Misalnya makin jelas orang mulai mengkhawatirkan soal pemberantasan korupsi.
Dan kita semua dipertontonkan dengan tegas, dengan gamblang gitu.
Terutama selama 100 hari inilah soal bagaimana KPK jelas-jelas kelihatan lemah gitu.
Berhadapan dengan proses yang mereka selama ini mulai hadapi dengan undang yang baru.
Baik dari segi orangnya maupun dari segi sistemnya gitu.
Kemudian konsolidasi oligarki misalnya ya.
Baik di partai maupun di tingkat daerah gitu.
Dan itu diramaikan oleh misalnya anak presiden, menantu presiden.
Kontestasi pilkada juga.
Itu mempermarak diskusi atau pembahasan orang yang cenderung negatif terhadap dinasti dinasti politik.
Terkait itu tadi juga itu menjadi salah satu isu yang sebetulnya muncul ketika tadi Mbak Rustika memaparkan persepsi publik.
Di sosial media ya itu juga.
Paling tidak itu menjadi pembicaraan orang dan cenderung tone-nya negatif kan.
Akan ke mana arahnya kan tentu kita harus fair wilayahnya, kita lihat nanti bagaimana arahnya.
Tapi paling tidak itu memberikan sinyal negatif atau warning negatif gitu.
oke kalau yang hijau apa pak jaya
Nah, yang hijau misalnya pertama stabilitas politik.
Stabilitas politik kan aman nih, nggak huru hara politik tanda kutip ya.
Ya belum tentu.
ya paling tidak dua lima tahun

dua tahun ke depan mungkin
Mungkin aman gitu kan.
Yang jelas-jelas keras dan oposisi kan cuma Bang Nasir Jamil kan.
Tidak menggembirakan kalau kata Bang Hasil.
Bukan maksud saya secara politik.
dan itu penting
Kekuatan politik kan memang 6 partai sudah bersama Pak Jokowi ya.
Partai yang ada di parlemen.
Saya kira sampai 2-3 tahun ke depan itu mereka akan tetap bersama-sama.
Karena ada kepentingan untuk menjaga stabilitas politik bagi mereka sendiri.
Itu yang hijau. Itu.
Ada hal lain, Pak Jayadi, dari yang Anda catat? Yang.
Kemudian yang sejumlah isu.
Yang muncul. Misalnya.
Yang tidak kita belum jelas juga, misalnya omnibus law.
Ini mau ke mana?
Pertama, sangat sedikit publik yang tahu soal Omnibus Law itu.
Bahkan ada yang bilang itu bis jurusan mana?
Itu bus antar kota antar provinsi atau dalam provinsi.
Sampai begitu ada yang bilang begitu.
Intinya adalah Omnibus Law itu kan misalnya.
Itu kan menjadi salah satu pokok soal yang ingin dikejar oleh pemerintah Pak Jokowi sekarang kan.
Itu menjadi prasyarat untuk transformasi ekonomi.
Jadi sebetulnya di luar stabilitas politik, memang tampaknya 100 hari ini Pak Jokowi dan juga Pak Maruf Amin itu dihadapkan dengan sejumlah produk-produk hukum itu sendiri ya.
Kemudian ini menjadi sorotan utama publik sebetulnya.
Jadi persoalan utamanya ada di mulai terlihat pelemahan pemberantasan korupsi.
Sejumlah program unggulan itu belum jelas mau ke mana.
Omnibus law, omnibus bill atau omnibus law itu juga sebagai contoh.
Yang lain misalnya program di kementerian.
Misalnya Pak Nadiem Makarim meluncurkan program.
Kampus Merdeka dan Merdeka Bersekolah gitu.
Ini real konsepnya bagaimana?
Itu yang masih terlihat belum jelas.
To be fair, untuk supaya lebih adil, tentu kan karena ini baru awal, kita harus lihat dulu apakah betul betul berdasarkan kajian yang kuat atau hanya sekedar untuk memberikan program yang berbeda.
Ada yang Menteri Erick Thohir misalnya.
Di awal ada isu bagus untuk dia.
Tapi kemudian muncul isu baru soal Jiwasraya dan sebagainya.
Yang membuat Kementerian BUMN menjadi sorotan.
Jadi cukup dinamis sebetulnya 100 hari awal ini ya.
Tetapi secara umum itu belum ada terobosan yang terlihat betul betul menjanjikan.
Kecuali mungkin soal omnibus law itu yang menjadi terobosan.
Tapi itu pun masih belum, tampaknya tidak atau belum terkomunikasi secara baik kepada publik.
Pada publik tentunya.
Oke, baik. Bang Fajrul, bagaimana Anda melihat itu?
Soal yang tentang pemberantasan korupsi itu kan terutama memang terkait pada soal rancangan undang-undang.
Yang pada waktu soal KPK.
Tapi kan udah selesai.
sekarang jadi undang undang nomor sembilan belas tahun dua ribu sembilan belas
Itu kan bukan hanya dari pemerintah tapi juga dari beliau juga.
saya tidak tahu
Setuju nggak waktu itu? Undang-undang.
Ya, kita ikut membahas.
Ikut membahas dan setuju kan?
Ya, kita ada catatan.
Rata, tapi setuju.
Jadi artinya ini merupakan tanggung jawab bersama pemerintah dan kemudian juga DPR.
Dan kemudian itu kan sudah dilaksanakan.
Jadi praktis sebenarnya tidak langsung terkait dengan Pak Jokowi.
Ini kan kita bicara kinerja pemerintahan kan secara umum.
Salah satu kinerja pemerintahan adalah bidang pemberantasan korupsi.
Dan itu pemberantasan korupsi itu selalu menjadi top 5 dari masalah yang.
Dan salah satu harapan utama masyarakat adalah pada KPK.
Oke, cukup membaik itu indikatornya apa?
Indikatornya kan kemarin yang dikeluarkan oleh IPK.
Indeks korupsi itu persepsi kan lumayan naik dari 38 ke 40.
Kan sekarang berarti ada kenaikan.
Walaupun memang belum terukur nih yang setelah.
itu kan masih yang lama dong
itu yang lama

tapi artinya kan itu bisa mengukur problemnya itu kan di publik
Dan kemudian juga di pelaksana pelaksana publik dan juga di bisnis kan.
Jadi artinya apa yang terjadi selama 5 tahun ditambah dengan 100 hari.
Kan juga ikut terukur.
Bukan hanya dari KPK-nya.
Jadi kan sebenarnya cukup membaik.
Dan kita ingin pertahankan ini.
Makanya Pak Jokowi mengatakan bahwa oke, dengan naiknya ke 40 ini.
Mari kita perang terhadap semua korupsi.
Dan ini terbukti kan, kami tidak ada ampun loh.
Soal yang lain-lain.
Siapa pun yang terlibat secara hukum kita ambil.
Oke, kalau kemudian.
Dan itu harus dikembalikan kepada rakyat.
Sampai hari ini Kejaksaan Agung diperintahkan untuk menyita semua harta dari mereka yang terlibat.
Sampai hari ini ada yang sudah semua rekening rekeningnya habis kan?
Jadi kita nggak ada peduli.
Yang terpenting sekarang sebenarnya di luar dari yang disampaikan oleh Pak Jayadi.
Kami ingin membuktikan kepada masyarakat.
Bahwa ini paradigmanya adalah the governing president.
Presiden yang sedang bekerja.
Kami tidak lagi berurusan dengan soal kampanye presiden.
Dalam periode sebelumnya.
Karena kami ingin akumulasi dari the governing ini ada legacy.
Di masa depan.
Ya kecuali kalau pemerintah menganggap misalnya sekarang sudah saatnya tidak terlalu berharap lagi pada KPK untuk pemberantasan korupsi ya.
Karena dia lembaga independen.
Kami nggak bisa terlalu.
Tetapi mulai nyata dampak pelemahan terhadap pemberantasan korupsi KPK itu dengan undang-undang yang baru.
kami tidak mengatakan
Kami mengatakan bahwa Undang-Undang 19 nomor 2019 itu merupakan undang-undang.
Yang merupakan hasil dari pemerintah.
Tapi
bang nasir bagaimana melihatnya
tapi begini ya
Indeks persepsi korupsi itu bukan satu-satunya ukuran sebenarnya.
Kalau kita rujuk ke daerah-daerah.
Daerah-daerah itu kan selalu dalam pemeriksaan BPK misalnya dapat WTP.
Wajar tanpa pengecualian.
Wajar tanpa.
Tapi kepala daerahnya kemudian berurusan dengan.
Hukum.
Melakukan korupsi dan sebagainya.
Urusan dari apa?
Maksud saya belum tentu kemudian ada korelasi gitu loh.
Antara indeks itu dengan.
Dengan situasi, ya.
Dengan semangat ya.
Dengan political will kita gitu loh.
Karena itu menurut saya IPK itu kita udah ingatkan kemarin dengan kpk.
Ya, jangan kemudian fokus dengan itu.
Tapi bagaimana membenahi pemerintahan.
Ya, sehingga kemudian apa namanya potensi-potensi terjadi korupsi ya di BUMN, ya di pemerintahan dan sebagainya.
Karena apa pun ceritanya, pemerintahan-pemerintahan di daerah, provinsi, ya itu kan secara tidak langsung juga tanggung jawab pemerintah pusat.
Ya, sehingga kemudian.
Pemerintah pusat juga melakukan pengawasan dan pembinaan di daerah-daerah.
tapi bang nasir begini di luar persoalan yang lain tadi sudah kita bahas ya
Soal pendidikan misalnya atau omnibus law dan sebagainya.
Mengapa Anda, atau begini deh.
Mengapa kemudian 100 hari ini tampaknya lebih banyak dihadapkan dengan persoalan ataupun masalah-masalah berkaitan dengan hukum?
Pandangan Anda bagaimana, Bang Nasir?
Ya, ini kan rentetan sebelum-sebelumnya ya.
Bahwa sebenarnya kalau kita mau jujur ya, walaupun dalam konstitusi kita bahwa kita disebut negara hukum.
Ya, tapi dalam prakteknya hukum tidak menjadi prioritas.
Ya, hukum tidak menjadi prioritas.
Ya, tanya sama Mas Fajrul.
Kami tetap tegas loh ya prinsip bahwa ini negara hukum bukan negara.
Di Bappenas misalnya hukum itu cukup ya.
Jadi dia bukan menjadi hal yang penting ya, menjadi bahagian yang penting dalam penyelenggaraan negara ini.
Jadi yang bagaimana kemudian pembangunan infrastruktur, ya investasi dan lain sebagainya itu yang kemudian dikedepankan.
Padahal kalau kita mau jujur.
Ya, kita adalah negara hukum yang demokratis.
Artinya semua ya, semua lini kehidupan kita selalu bersentuhan dengan hukum.
Oke, tapi kenapa Anda tadi mengatakan bahwa itu tidak menjadi prioritas oleh pemerintah?
Kalau kita lihat panca, apa tadi Bang namanya? Panca.
Panja kerja itu memang hukum dan pemberantasan korupsi tidak secara spesifik disebut.
Kan infrastruktur, sumber daya manusia, transformasi, apa namanya, reformasi birokrasi, regulasi kan gitu. pembangunan sumber daya manusia,
Memang itu hukum.
Hukum dan pemberantasan korupsi kan tidak menjadi.
Dalam pengertian.
Dia hanya menjadi catatan aja di dalam itu.
Oke, sejauh mana sih Bang Fajrul sebetulnya?
Misinya presiden kan.
Kalau 9 misi kan jelas banget disebutkan tentang hukum.
Dan kemudian dalam visi juga.
Jadi tidak bisa dilepaskan antara panca kerja itu dengan visi, misi dan kemudian panca kerja.
Di samping itu ada perintah kepada KL.
Oke, tapi sejauh mana sebetulnya pemerintahan Presiden Pak Jokowi ini memberikan atensi atau perhatian terhadap masalah-masalah hukum?
Tadi kan catatannya Bang Nasir cukup.
Kami tetap tegas bahwa ini negara hukum.
Bukan negara kekuasaan.
Karena itu makanya beberapa bulan pertama kami tegaskan terhadap konstitusi soal pilpres langsung, soal pilkada langsung, soal dua periode.
Itu kan menghormati konstitusi dan menghormati hukum dan menghormati Pancasila sekaligus kan seperti itu.
Jadi kami tidak ada tanda soal ini.
Makanya dalam kasus-kasus hukum seperti Jiwasraya, kemudian yang berentet dan segala macam, kami tegas.
Sekarang kan sudah diambil berapa orang dan kita akan selesaikan.
Tapi juga terkait dengan pengembalian hak daripada nasabah.
Kami tidak ampun soal ini.
oke oke bagaimana bang nasir silahkan tangkapnya
Sebenarnya kalau kita mau lihat ke belakang juga presiden pernah memberikan gerasi kepada terpidana korupsi.
Oh, itu dari Mahkamah Agung ya kalau
Artinya kalau ya itu kan sama presiden juga.
Kalau presiden bilang, oh maaf saya nggak mau.
Walaupun Mahkamah Agung memberikan pertimbangan, itu kan kira kira keputusannya sama presiden.
Jadi presiden menentukan mau memberi atau tidak.
Karena itu kan hak eksklusif yang dimiliki oleh presiden.
Meskipun Mahkamah Agung memberikan pertimbangan.
Tapi gongnya itu sebab presiden.

Artinya bahwa orang menilai kok seperti ini kira-kira begitu.
Nah, karenanya memang inilah yang harus dihadapi oleh presiden.
Mau tidak mau saya katakan bahwa presiden 100 hari ini harus mengevaluasi ya secara ketat ya para pembantu-pembantunya. Ya.
Tadi Mas Jayadi sudah bilang misalnya soal Menteri Pendidikan.
Ya, apakah program-programnya, kebijakan.
Kebijakannya itu hanya sekedar untuk mencari apa namanya.
Tentu menteri ini kan punya tim dia.
Bagaimana caranya kemudian menteri ini mendapat perhatian dari presiden.
Dia buatlah gebrakan-gebrakan.
Yang penting casing dulu.
Nanti kita panggil lah.
Pak Nadiem ke sini. Soal Keci.
Soal isi nanti yang penting casing dulu.
Supaya kemudian presiden bilang, wah, menteri saya punya progres.
Di panca kerja ini begitu.
Di dalam misi presiden kan tegas tuh.
Penegakan sistem hukum yang bebas korupsi, bermartabat dan terpercaya.
Jadi kami nggak ada tanggung-tanggung soal ini.
pak cahyadi sudah ingin komentar
Tapi ditunggu Pak Jerry.
Kita sabar dulu ya.
Agar kemudian lebih asik lagi diskusinya.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Diskusi kita berlanjut ketika jeda sebetulnya.
Dan cukup menarik.
Kita lanjutkan lagi di on air, Pak Jayadi.
Jadi evaluasinya bagaimana?
Kalaupun harus dilakukan karena ada sejumlah catatan tadi.
Dari sejumlah kebijakan dan juga sektor-sektor tidak hanya hukum.
Artinya kan ke depan ini pemerintah ini tentu harus punya fokus.
Bagaimana kemudian pemerintah harus melewati setelah melewati 100 hari ke depan ini?
Fokus pemerintah kan sudah ditetapkan ya.
Lima panca kerja itu.
Oke, itu sudah jelas fokusnya.
Yang kedua, fakta bahwa sejak awal kabinet itu sudah muncul kisruh menteri.
Menteri ini ngomong A, menteri yang lain ngomong B dan sebagainya.
Lalu terpaksa diluruskan oleh presiden misalnya.
Itu adalah satu indikasi jelas bahwa belum terkoordinasi dengan baik tuh semua menteri ini.
Belum jelas itu pola koordinasi dan monitoring yang ditetapkan oleh presiden kepada semua ini.
Masing-masing bisa ngomong dengan caranya sendiri.
Sehingga harus ditegur oleh presiden.

Publik dengan penegasan.
Misalnya ada menteri yang ngomong belum apa apa ngomong kita ingin pilkada tidak langsung.
Atau akan ada amandemen lalu segala macam lah ya.
Padahal sudah ada penegasan presiden tidak ada visi misi menteri.
Jadi itu artinya yang harus diperbaiki ke depan setelah 100 hari adalah kembali membuat sistem kerja seluruh kementerian itu betul-betul terstruktur di bawah koordinasi presiden atau timnya presiden.
Mungkin waktu itu belum ada KSP atau.
Yang membantu presiden secara utuh.
Sekarang KSP-nya sudah terbentuk.
Itu harus diutilisasi, digunakan secara maksimal untuk memastikan semua menteri bekerja di relnya masing-masing gitu.
Yang ketiga menurut saya adalah publik.
Memang ini periode kedua Pak Jokowi.
Pak Jokowi nggak akan maju lagi kalau undang-undang dasar nggak diamandemen.
Nggak akan maju lagi.
Insya Allah tidak akan diamandemen.
Pada titik presiden. Tapi amandemen itu bukan
Tapi amandemen itu bukan urusan presiden.
Itu urusan partai-partai politik.
Presiden bisa punya posisi tidak.
Tapi dia tahu.
Parpol punya pandangan yang berbeda.
parpol punya pandangan yang berbeda
Presiden punya political standing ya.
Dan jadi itu.
Jadi lupa saya.
Jadi periode keduanya ini.
Periode keduanya kedua, ya.
Ini periode kedua.
Di periode pertama tampak Pak Jokowi kelihatan apa namanya mau dekat dengan publik.
Memperhatikan betul suara publik.

Periode kedua itu ada potensi.
Sudahlah publik kan ntar dulu.
Populisme publik tidak terlalu diperhatikan.
Membujuk publik untuk mendukung presiden itu tidak terlalu menjadi penting.
Yang penting program program ini bisa jalan.
Kalau publik tidak setuju, ntar dulu.
Jadi saya kira publik tetap penting.
Karena bagaimanapun stabilitas politik itu tidak hanya ditentukan oleh kesepakatan elit elit partai.
Tapi juga bagaimana publik memahami dan mendukung presiden.
Kalau publik dilupakan, maka.
Tidak ada demokrasi.
Satu, tidak ada demokrasi.
Yang kedua bisa jadi program itu akan terus menerus mendapatkan perlawanan dari publik gitu.
bang fajro seperti apa
Ada sejumlah kritiknya.
Menurut saya terhadap upaya.
Mati-matian nih sekarang presiden.
Hari ini untuk membuktikan bahwa kepemimpinan beliau berhasil membawa Kabinet Indonesia Maju dalam satu arah yang sama.
Walaupun memang tetap presiden membuat teguran-teguran ya.
Seperti kemarin itu agar ada upaya supaya satu suara untuk menegaskan kembali sebenarnya bahwa visi, misi, panca kerja sampai ke perintah presiden itu satu arah.
Jadi kita itu satu tim.
Berkali-kali Presiden menyampaikan itu dalam rapat terbatas, rapat kabinet.
Kita satu tim.
Tidak ada yang berjalan sendiri-sendiri.
Kita satu tim.
Itu selalu dinyatakan.
Kemudian yang kedua soal kritik.
Itu betul bahwa presiden tidak meninggalkan publik dan tidak akan pernah meninggalkan publik.
Karena itu strategi kampanye.
Strategi kampanye lagi. Strategi.
Strategi komunikasi presiden sekarang ini kan lebih dititik beratkan pada strategi engagement communication.
Jadi komunikasi yang melibatkan.
Jadi presiden berharap bahwa setiap yang diingin dilakukan pemerintah atau presiden, dalam hal ini pemerintahan Joko Widodo dan Ma'ruf Amin.
Adalah itu muncul dari sentuhan langsung kepada keperluan publik.
Misalnya, sekarang publik misalnya memerlukan apa?
Tanah yang dimiliki dengan sertifikat.
Itu langsung disentuh.
Makanya sekarang baru kami kembali kemarin dari misalnya dari Gresik.
Kita memberikan 2.200 sertifikat yang lamanya gratis misalnya seperti itu.
Dan ini sudah berhasil yang kami lakukan.
Dan ini upaya sebenarnya untuk mengatakan bahwa komunikasi presiden kepada rakyatnya adalah komunikasi langsung pada kerjanya.
Bukan sekedar menyapa.
Karena kebenaran itu bukan kata-kata.
Tapi pada tindakan.
Misalnya kita sebutkan aja.

Dan selama 100 hari ini Presiden sudah memberikan di Natuna, kita.
Waktu itu juga karena urusan tiba-tiba ada pelanggaran dari Cina.
Di daerah apa zona ekonomi eksklusif ya gitu ya.
Dan kemudian juga kemarin di Gresik.
Jadi ini kita akan teruskan.
Karena hampir sekitar 80-an juta ini kalau kita bisa memberikan sertifikat kepada rakyat.
Mereka bisa menggunakan itu untuk dimonetisasi.
Dan itu akan menumbuhkan perekonomian mereka.
Ini bagian dari transformasi ekonomi besar besaran.
Jadi menegur dengan tindakan, Pak.
Bukan menegur dengan kata-kata.
Ada yang geleng-geleng kepala Bang Fajrul.
Bang Nasir udah geleng-geleng kepala. Gimana? Saya
Saya memang terkesima tadi ya soal jutaan sertifikat ya.
Bahwa itu memang tidak kita bisa tolak ya.
Dan itu harus kita apresiasi.
Tapi harus diingat, Mas Fajrul.
Bahwa reformasi agraria itu bukan soal sertifikasi tanah.
Bagaimana tanah-tanah itu, penguasaan tanah oleh negara dan diperuntukkan untuk masyarakat.
Kalau kita mau jujur, ya tanah-tanah kita itu sekarang dimiliki oleh HGU HGU.
Di daerah-daerah itu banyak HGU.
Itu masalah masa lalu ya.
Enggak sampai sekarang itu.
Enggak, itu dibuat dari masa lalu. Maksud saya.
Dan kami harus menghadapi itu secara hukum.
Enggak, maksud saya siapa pun pemerintahannya, siapa pun kepala negaranya.
Punya kewajiban untuk membebaskan tanah-tanah negara ini.
Cengkraman ya para pengusaha-pengusaha yang kadang-kadang tidak menggunakan tanah itu.
Jadi ini sebabnya akhirnya terlantar. Ya.
Belum lagi misalnya banyak lahan persawahan dijadikan perumahan.
Sehingga kita punya problem dengan pangan kita.
Dan kemudian kita harus cetak sawah baru lagi dan lain sebagainya.
Jadi maksud Anda tidak hanya sekedar memberikan sertifikat begitu maksud Anda? Saya pikir bukan satu-satunya.
Ada kerjasama seperti perhutanan sosial.
Dan sekarang HGU dipermasalahkan sama Pak Jokowi.
Yang ditelantarkan akan diambil oleh negara.
Reformasi agraria itu ketika misalnya ya negara misalnya mau lahan.
Sekarang udah nggak ada siapa.
Tanya sama presiden misalnya.
Mau lahan sini siapa?
Pasti sudah dikuasai.
Lahan ini dikuasai, ini lahan ini dikuasai.
Kami menghadapi persoalan masa lampau.
Dan kami harus menyelesaikannya dengan secara hukum.
Karena kami nggak mungkin merampas saja.
Kan ini mereka dilindungi secara hukum.
Jadi kami juga akan menyelesaikan secara hukum.
Misalnya dalam kasus ibu kota negara.
Kan ada bekas HGU tuh.
Dan kami selesaikan.
Dan kemudian dari 410 juta hektar yang akan dipakai untuk ibu kota negara.
Itu yang akan dipakai sebagian.
Itu adalah HTI.
Dan itu diambil secara hukum.
Kami menghormati hukum, diambil secara hukum.
Oke baik, jadi Bang Rasi, sebetulnya PR terbesar pemerintahan Jokowi Maruf ini.
Apa sebetulnya dalam 5 tahun ke depan?
Ya, soal pertumbuhan ekonomi.
Bagaimana kemudian rakyat mendapat lapangan kerja.
Kalau kita lihat di Jakarta hari ini ya.
Banyak orang-orang luar datang ke Jakarta.
Dan mereka sebenarnya ingin mendapatkan pekerjaan.
Karena ibu kota kan milik mereka juga.
Tapi ternyata mereka tidak mendapat pekerjaan pekerjaan formal.
Akhirnya mereka bekerja di sektor informal.
Nah, kita lihat itu di Jakarta itu.
Nah, karenanya kan menciptakan lapangan kerja itu kan seharusnya menjadi tanggung jawab negara.
Dan pertumbuhan ekonomi seolah olah negara gagal.
Ekonomi kita tumbuh.
Oleh karena itu sekali lagi saya katakan.
Karena apa pun ceritanya, apa pun ceritanya.
Ekonomi ini menjadi penting.
Ya, membebaskan orang dari kelaparan.
Dan juga membebaskan orang dari ketakutan.
Ya, karena ketika orang lapar.
Dia akan menimbulkan ketakutan bagi orang lain.
Oleh karena itu sekali lagi saya melihat bahwa.
Hari ini harus benar-benar.
Karena sebelumnya harus benar-benar apa?
Saya nggak tahu ya dulu masa.
SBY itu ada Pak Kuntoro misalnya.
Dia punya kepala apa namanya?
Yang menilai para menteri.
Nah, apakah di kantor
KSP? Saya nggak tahu.
Soalnya KSP nggak pernah kemudian.
Memberikan expose kepada publik.
Menteri ini berapa?
Kementerian ini berapa, kementerian.
Kementerian ini berapa dan sebagainya.
Akhirnya masing-masing kementerian berjalan sendiri.
Berusaha untuk membangun image ya.
Membangun image yang sering tampil di media.
Misalnya sering kasih komen dan lain sebagainya.
Ada satu hal lagi misalnya yang bisa dilematis ya.
Stabilitas politik itu kan prasyarat.
Bagi panca kerja itu untuk tercapai.
Sudah didapat dong seharusnya kan?
Nah, tapi stabilitas politik yang ada itu.
Itu bisa tricky juga.
Bisa membuat presiden dilematis.
Itu bisa saja presiden terlalu berkompromi.
Dengan agenda agenda partai politik yang sekarang mendukung presiden.
Misalnya dalam soal pemberantasan korupsi.
Atau dalam soal konsesi konsesi lahan dan sebagainya.
Jadi terjebak oleh kabinet yang gemuk maksud Anda begitu ya? Dan gemuk.
Bisa kompromistis gitu ya.
Jadi itu di satu sisi.
Saya kira ini memang siklus.
Yang alamiah dalam sistem pemilu 5 tahunan.
Bahwa stabilitas politik seperti sekarang ini.
Karena kita bersifat multi partai.
Dan partai itu punya kepentingannya masing masing.
Apalagi nanti di 2024 tidak ada incumbent.
Semua dari nol.
Semua dari nol lagi.
Sekitar 3 tahunan.
Jadi tantangan berikutnya dari presiden.
Adalah bagaimana mempertahankan stabilitas politik itu.
Tanpa terlalu banyak berkompromi.
Secara politik dan juga pemberantasan korupsi.
Yang kedua adalah bagaimana stabilitas politik yang tidak akan terlalu lama itu.
Selama 3 tahunan itu.
Digunakan untuk betul-betul mempercepat semua agenda yang sekarang dijadikan.
bang fajro terakhir
Bagaimana menjaga stabilitas politik ala Presiden Joko Widodo?
Karena kemudian ini terancam 2 tahun sebelum lengser.
Ini bisa jadi kemudian parpol-parpol yang.
Tahun sebelum akhir jabatannya.
Jabatan ya.
Sebelum akhir jabatan bisa mengontrol.
Stabilitas politik insya Allah akan terjamin dengan baik.
Karena sampai hari ini kan praktis sebenarnya.
Persoalan persoalan terkait dengan partai politik sebenarnya sudah selesai.
Dan alhamdulillah kan sebenarnya Pak Prabowo.
Subianto dengan Gerindra juga sudah berada di dalam.
Nah, terkait dengan persoalan ekonomi saya setuju.
Problem ini adalah persoalan ekonomi.
Karena itu pemerintah kan mengajukan.
Ada dua yang paling penting sekarang.
Yaitu cipta lapangan kerja untuk mengatasi pengangguran tersebut.
Termasuk juga upaya kami sekarang.
Dalam bulan ketiga ini itu membuat yang namanya kartu prakerja.
Supaya ada 2 juta orang bisa mendapatkan upscaling.
Supaya bisa bekerja.
Dan yang terakhir nanti ke 2024 kami jelas.
Targetnya jelas banget.
Kemudian pertumbuhan ekonominya rata-rata.
Nggak berani 7 lagi nih.
6%.
Lebih realistis mungkin, Pak Jayadi. Nomor 3 terbesar sekarang.
nomor tiga terbesar sekarang
Terbesar dibandingkan China dan India.
Kemudian Gini ratio-nya akan kita perpendek.
Kita akan persingkat.
Kemudian juga tingkat pengangguran terbukanya juga akan kita kurangi.
IPM-nya kita naikkan itu jadi 70.
Sekarang kemudian juga terkait dengan lingkungan.
Isu lingkungan penting.
Karena Presiden Jokowi mengatakan bahwa ibu kota baru yang akan pindah di Kalimantan Timur.
Itu merupakan showcase apa ini buat dunia.
Bahwa kami akan menjadikan ibu kota.
Itu menjadi paru-paru dunia.
Itu yang penting.
Terakhir saya ke Bang Nasir Jamil.
Meskipun Pak PKS kan ada di luar pemerintahan.
Anda cukup optimistis bahwa stabilitas politik dapat terjaga untuk kemudian bisa fokus terhadap program program Pak Jokowi?
Politik itu tidak melulu ditentukan oleh elit elit politik. Ya.
Kita lihat.
Elemen masyarakat ya?
Ya, bagaimana kemudian di masyarakat itu ya.
Jadi politik di tengah-tengah masyarakat juga harus diperhatikan.
Saya pikir memang soal bagaimana masyarakat itu harus bisa menikmati.
Kekayaan sumber daya alam kita.
Kita ini negara kaya loh.
Oleh karena itu.
Mengapa kita tidak mengelola sumber daya alam kita gitu loh.
Kenapa kemudian sumber daya alam kita ya lebih banyak keluar?
Lalu kita mengemis kepada negara-negara lain.
Lalu kemudian kita buat peraturan perundang-undangan.
Yang kemudian itu ya mengkhawatirkan lingkungan kita.
Mengkhawatirkan sumber daya alam kita.
Dan menguntungkan sekelompok orang begitu.
Saya ingat sekali waktu misalnya kita membuat undang-undang tentang pengadaan tanah untuk pembangunan.
Itu alasannya kenapa undang-undang itu dibuat.
Karena investasi mau datang.
Investasi untuk menciptakan lapangan kerja. Tapi dalam
Dalam prakteknya terpinggirkan masyarakat.
Untuk menciptakan lapangan kerja seperti yang kemudian.
Tidak mungkin tanpa investasi, tidak ada.
Makanya saya katakan investasi betul ya. Kita.
Kita butuh investasi.
Tapi kita juga harus menjaga lingkungan kita.
Menjaga sumber daya alam kita.
Karena itu menurut saya 100 hari ini.
Merupakan waktu yang tepat bagi Presiden Jokowi dan Kiai Haji Maruf Amin.
Untuk mengevaluasi para pembantu.
Betul, dengan cara ini nanti kita bisa menjadi empat besar di dunia tahun 2045.
Baik, pembuktiannya nanti kita akan lihat bersama ya.
Bang Fajrul, Bang Nasir dan juga Pak Jayadi.
Kalau kita bersama-sama, semuanya bersama-sama membangun.
Insya Allah ini akan negara akan maju.
Kami bersama dari luar.
Ini penting, demokrasi harus ada oposisi.
Menjaga check and balances juga. Betul. Tanpa.
Kalau tanpa oposisi tidak ada demokrasi.
Itu harus dicatat.
Oke baik, terima kasih banyak Bang Nasir, Bang Fajrul, Pak Jayadi Hanan sudah bergabung, menarik sekali diskusi kita.
Tapi durasi memisahkan kita malam hari ini.
Program spesial 100 hari kerja Jokowi Maruf.
Amin akan segera kembali bersama dengan Putri Ayuning Tias, tetap bersama kami.